Suasana memanas ketika petugas akan mengeruk lahan.
Di pinggir Kali Beringin, Semarang, Rabu siang.
Dua wanita yang didampingi anggota ormas.
Berusaha menghalangi kerja petugas.
Mereka bahkan nekat menduduki alat berat.
Sambil menangis dan berteriak-teriak.
Petugas Satpol PP berusaha menyingkirkan warga dan anggota ormas.
Namun mereka terus melawan dan mengaku.
Memiliki bukti kepemilikan lahan.
Kasatpol PP Semarang, Fajar Purwako mengklaim.
Lahan yang dikeruk adalah milik negara.
Sedianya di lokasi ini akan dibangun jembatan.
Sebagai bagian dari proyek pengendalian banjir.
Di Kelurahan Mangkang Wetan.
Kawasan ini sering banjir akibat Kali Beringin meluap.
Situasi tidak kondusif, petugas menunda penertiban.
Di Cakung, Jakarta Timur.
Eksekusi lahan seluas 3.498 meter persegi.
Yang dilakukan petugas jurusita Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Pada Rabu pagi disambut tangis histeris penghuni lahan.
Mereka tidak terima bangunan yang ditempati dibongkar paksa.
Sebelumnya, panitera pengadilan dan penghuni lahan.
Sempat beradu mulut ketika pihak pengadilan.
Membacakan surat berita acara eksekusi.
Petugas pengadilan pun terpaksa merobohkan pagar pembatas lahan.
Karena dikunci penghuni.
Meski diiringi penolakan, proses eksekusi lahan tetap dilanjutkan.
Tim Liputan CNN.